Hamba harus patuh dan taat kepada Raden Surawisesa sebagai panglima.
Tapi di atas Raden.
Ada perintah Gusti Prabu.
Jika hamba taat kepada Raden.
Raden harus ikut aturan Gusti Prabu Siliwangi.
Terlalu banyak bicara.

Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku

Pukulan Paman Argadana.
Begitu kuat. Aku hampir saja celaka.
Bagaimana, Raden? Apa
Masih ingin bermain-main denganku?
Putraku Kian Santang, ketakutan hanya akan melemahkan.
Kau harus bisa kendalikan amarahmu.
Dan bersikaplah tenang. Niscaya kemenangan.
Kepada kami. Dan kami tidak mau berontak.
Aku
Kurang ajar! Aku habisi kalian semua!
Sampai di wilayah Karangsedana. Sebaiknya.
Kalian berhati-hati. Karena
Menghampiri kita, Raden.
Itu kan Senurjati.
Dan Raden Surawisesa.
Sedang apa mereka di sini?
Tak usah berlebihan, Syekh Guru.
Aku bukan lagi anak kecil.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Hamba hanya ingin mengingatkan saja, Raden.
Simpan saja peringatan itu.
Tak usah banyak bicara hal yang tidak penting.
Ini sangat berbahaya.
Kita harus segera melapor kepada Gusti.
Ya.
Syekh Guru.
Cintai.
kita harus lebih berkembang
Baik, Raden.
kita harus lebih berkembang
kita harus lebih berkembang
Jangan bunuh kami, Raden.
Jika kalian ingin diampuni.
Kalian harus menukar nyawa kalian.
Demi ampunan itu sendiri.
Apa yang kau lakukan, Nurjati?
Hamba hanya menunaikan.
Pesan dari Gusti Prabu.
Bahwa lawan yang sudah menyerah.
Tidak boleh dibunuh, Raden.
Tak usah mengambil keputusan, Senurjati.
Akulah pemimpin di sini.
Dan akulah juga.
Yang membuat keputusan.
Hamba harus patuh dan taat kepada Raden.
Tapi di atas Raden.
Ada perintah Gusti Prabu.
Jika hamba taat kepada Raden.
Raden harus ikut aturan.
Terlalu banyak bicara.
Aku tidak mungkin menghadapi jurus itu.
Dengan jurus lebur seraya.
Bukanlah tandingan jurus Brajamusti.
Aku harus menggunakan cara lain.
Satu lawan satu, Syekh Nurjati.
Mohon maaf, Raden.
Kalau Raden terus-menerus bersikap seperti ini.

Tidak sedikit pun yang hamba takutkan.
Karena hamba tidak bermaksud apa-apa.
Hanya mengabdi kepada Gusti Prabu Siliwangi, Raden.
Punggawa istana yang tidak cerdas, Raden.
Hamba bawa Raden ke istana.
Maka Raden Surawisesa.
Sebagai panglima yang gagal.
Memadamkan api pemberontakan.
Dan Hujung Kidul.
Dan sisi lain.
Raden Kian Santang.
Sibuk memadamkan api pemberontakan.
Di Bidung Herang.
Dan Widiri Kendayu.
Siapa yang akan
Diangkat menjadi putra mahkota Pajajaran.
Hamba akan melepaskan totokan.
Berjanji kepada hamba.
Harus taat kepada aturan Gusti Prabu Siliwangi.
Dan tidak melakukan.
Mencoreng nama baik Gusti Prabu Siliwangi.
Di depan rakyat Pajajaran.
Adalah seorang pengampun.
Bukan seorang penghukum.
Aku akan menyelesaikan pertarungan ini.